Tahun 2017 ditandai kembali bergulirnya kompetisi sepak bola Indonesia pasca sanksi FIFA.
Dengan operator PT Liga Indonesia Baru, Liga 1, 2, dan 3 berlangsung dengan sejumlah catatan minor.
Ada banyak aspek, tapi kita akan fokus pada rule of the game yang tidak konsisten.
Baik, kita akan melihat terlebih dahulu role of the game apa saja yang sebenarnya tidak konsisten.
Yang pertama ialah jadi pergantian pemain itu 3 jadi 5 kali kalau di Liga 1 Indonesia.
Ini melanggar law of the game FIFA dari International Football Association Board yang sudah ditetapkan.
Jadi sebenarnya seharusnya hanya 3 pergantian pemain yang bisa dilakukan dalam satu pertandingan.
Pada kompetisi resmi yang digelar di bawah kendali FIFA ataupun konfederasi maupun asosiasi sepak bola nasional.
Sebenarnya bisa dalam satu pertandingan mengganti hingga 5 kali pertandingan, tetapi tidak di kompetisi level tertinggi.
Which is kompetisi level tertinggi itu ialah ya Liga 1 Indonesia.
Dan selanjutnya kita beralih inkonsistensi apa lagi sebenarnya yang dilakukan.
Ataupun yang terjadi di persepak bolaan profesional Indonesia.
Yang pertama ialah perpindahan home base yang melanggar pasal 20 regulasi Liga 1.
Dalam semusim, kita akan mengambil contoh bagaimana Perseru Serui 4 kali berganti markas.
Ini tentu saja melanggar pasal tersebut regulasi Liga 1.
Dan April hingga Mei misalnya Perseru Serui masih bermain di Stadion Marora.
Ataupun yang menjadi kandang aslinya dari Perseru Serui.
Tetapi Juni Perseru 3 kali berpindah kandang.
Ke Stadion Kapten Dipta Bali, Stadion Patriot Bekasi, dan Stadion Pakansari Bogor.
Dan sesuai dengan pasal 20 ayat 3, selama berlangsungnya Liga 1,
Klub harus memainkan pertandingan kandang di stadion yang sama dan terdaftar.
Itu catatan yang kedua, inkonsistensi di dalam rule of the game.
Kita akan melihat apa lagi sebenarnya yang dilakukan.
Inkonsistensinya di dalam untuk menciptakan sepak bola Indonesia yang jauh lebih baik.
Jadi ternyata ada sejumlah pemain tampil tanpa disertai.
Ini atau juga kita kerap mengenalnya dengan ITC seperti itu.
Dan ini tentu saja melanggar pasal 33 regulasi Liga 1.
Dan kebanyakan juga pemain tersebut dimainkan ketika ITC-nya belum keluar.
Pelanggaran ini jelas-jelas melanggar pasal 33 regulasi kompetisi pertandingan yang dimainkan.
Ataupun pertandingan yang dimainkan bisa dinyatakan tidak sah.
Dan klub bisa disanksi turun kasta.
Tetapi ternyata itu dilakukan sepanjang pertandingan.
Liga 1, which is itu ialah salah satu bentuk inkonsistensi terhadap aturan.
Yang telah ditetapkan ataupun inkonsistensi terhadap rule of the game.
Baik, selanjutnya apalagi?
Kita akan melihat juga bagaimana seharusnya para pemain asing.
Yang saat ini kurang lebih ada 80-an atau 84 pemain asing yang bermain di kompetisi lokal Indonesia.
Dan salah satunya ialah Kitas.
Itu merupakan syarat wajib mempekerjakan tenaga asing sesuai Peraturan Menteri Tenaga Kerja Nomor 12 Tahun 2017.
Dan Undang-Undang Nomor.
Tahun 2011 tentang imigrasi.
Tetapi ternyata kitas ini banyak yang tidak tuntas sehingga melanggar.
Sebutlah contoh dulu ketika Michael Essien pertama sekali masuk ke Persib.
Dan juga ada Carlton Cole di sana.
Ternyata mereka masuk ke tim Persib, contoh seperti itu.
Tetapi kitasnya itu belum selesai seperti itu.
Padahal seharusnya Undang-Undang Nomor 6 Tahun 11 tentang Imigrasi.
Dan juga pasal 32 regulasi Liga 1 itu memutuskan.
Bahwa seharusnya pemain ataupun pekerja dari luar negeri yang ingin bekerja di dalam negeri.
Mereka harus memiliki kitas terlebih dahulu untuk bisa bermain.
Ataupun bisa bekerja di dalam negeri.
Dan itu dia sejumlah inkonsistensi yang dilakukan ataupun yang terjadi di Liga 1.
Dan untuk membahas hal ini lebih lanjut lagi,
Saat ini narasumber kami sudah hadir di studio.
Yaitu Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer ataupun SOS.
Mas Akmal.
Iya, kalau kita perhatikan tadi inkonsistensi ya.
Seperti apa ini kaitannya dengan perbaikan sepak bola Indonesia sebenarnya?
Amanat yang diberikan adalah bahwa kita akan melakukan reformasi tata kelola sepak bola Indonesia.
Tata kelola dalam hal ini tentu ada kaitannya dengan konsistensi penegakan aturan.
Bagaimanapun sepak bola adalah sebuah pertandingan.
Sebuah kompetisi yang dimainkan dengan aturan aturan yang jelas.
Aturan ada dua, aturan yang terkait football family.
Terkait dengan regulasi dan sebagainya.
Termasuk dalamnya statuta peraturan organisasi PSSI.
Kemudian juga ada aturan yang terkait dengan undang undang negara.
Dalam hal ini pemerintahan seperti tadi soal kita.
Kemudian soal menggunakan tenaga kerja asing.
Dan saya pikir ini yang harus diperbaiki pada 2018.
Ke depan oleh PSSI.
Bagaimanapun yang dibutuhkan PSSI bukan konsisten dalam inkonsistensi.
Tapi konsisten dalam penegakan aturan.
Baik, tapi selama ini kita juga punya yang namanya Komite Penegakan Disiplin ya.
Komdis. Ini seperti apa perannya?
Kenapa walaupun sudah ada peraturan dan juga itu sudah dituliskan.
Tapi juga masih ada pelanggaran untuk sejumlah.
Ya, ini kan tindakan tidak disiplin seperti itu.
Ya, yang pertama adalah masalah di Komdis.
Sosialisasi terhadap aturan ini yang agak kurang.
Baik itu kepada klub, kemudian kepada pemain, pelatih maupun kepada supporter.
Sehingga kemudian pelanggaran pelanggaran terjadi di tengah musim.
Tawuran supporter misalnya, kemudian juga aksi lempar-lemparan.
Yang secara hukum sepak bola ini melanggar aturan dari FIFA Stadium.
Dan ini yang menjadi masalah.
Yang kedua, masalah utama dari komite disiplin PSSI kita adalah.
Masalah inkonsistensi dalam penegakan aturannya sendiri gitu.
Bagaimana dalam satu kasus yang sama tetapi hukuman yang berbeda-beda.
Standar hukumnya begitu.
Standar hukumnya, jadi ketika kita melihat.
Ini kayaknya faktornya bukan faktor melihat dengan fakta.
Tapi dengan rasa.
Artinya dikeluarkan hukuman justru karena suka atau tidak suka.
Sebagai contoh misalnya kasus.
Larangan bertanding dengan penonton antara Persib, Madura United.
Kemudian Borneo FC, bahkan Persis Solo itu berbeda-beda.
Sementara di Persib misalnya boleh tanpa supporter.
Tapi penonton boleh masuk sementara yang lain tidak boleh.
Dengan hal hal yang semacam ini juga yang kemudian menjadi.
Wibawa komite disiplin penegak disiplin PSSI ini agak lemah di sini.
Termasuk di dalamnya terkait bagaimana kemudian sanksi lebih berorientasi kepada materi.
Berarti bukan penegakan disiplin ibaratnya ya.
Tapi mungkin kita nggak akan terlalu dalam di situ.
Mungkin kita juga akan melihat tadi persoalan kita sih ya, pemain asing.
Misalnya kita akan hadirkan datanya bahwa saat ini mungkin ada sekitar 84 ya.
Kalau saya tidak salah.
Pemain asing yang ada di Indonesia.
Anda sendiri melihat seperti apa sebenarnya ketika dulu memutuskan untuk menghadirkan pemain asing di Indonesia?
Apakah semua klub ini sudah sesuai dengan standar aspek klub profesional yang dimiliki oleh AFC?
Ya, kalau kita lihat kenapa kemudian KITAS menjadi masalah setiap tahun di kompetisi.
Sepak bola Indonesia dimulai dari legalitas klubnya.
Bagaimanapun mempekerjakan tenaga asing berdasarkan undang-undang ketenagakerjaan.
Misalnya klub harus berdasarkan berbentuk perseroan terbatas yang legal secara hukum undang-undang ketenagakerjaan.
Dan di antaranya misalnya kalau untuk mempekerjakan tenaga asing harus memiliki modal minimal 500 juta.
Di tabungannya itu dalam bentuk kemudian itu untuk satu tenaga asing.
Artinya kalau kita memainkan empat pemain asing misalnya di kompetisi.
Liga 1 artinya modal yang disimpan di sebuah perusahaan itu minimal 2 miliar.
Nah, ini yang kemudian agak lambat.
Termasuk di dalamnya kalau kita bicara dengan pihak imigrasi adalah tidak adanya klub yang memberikan asuransi.
Dan tidak adanya NPWP untuk pemain-pemain yang tampil di Liga Indonesia.
Ini yang kemudian kita menjadi masalah.
delapan puluh empat pemain asing tampil di indonesia yang punya kitas cuma lima belas
Baik, 84 yang punya kita cuma
Ini kita akan melihat mungkin saat ini memang didominasi oleh pemain asal Brazil ya.
Ada di sekitar 22 pemain.
Tapi ini PR-nya sebenarnya di mana?
Apakah mungkin memang klub hanya memaksakan?
Pokoknya ada dulu pemain asingnya, marquee player gitu istilahnya.
Untuk mendapatkan mungkin perhatian lebih besar lagi.
Apa yang luput sebenarnya dari?
Yang luput dari sepak bola kita adalah ketegasan dalam menjalankan aturan yang sudah dibuat.
Lagi-lagi itu, Mas Indro.
Artinya ketika kemudian keputusan ini dibuat, regulasi ini dibuat.
Maka benar-benar harus dijalankan dengan baik.
Artinya pemain siapa pun yang tidak punya kitas tidak boleh main terlebih dahulu.
Kita mendambakan seperti misalnya Liga Inggris.
Di mana pemain dikontrak kemudian urusan ketenaga kerjanya bisa beres dalam 1, 2, 3 hari gitu.
Sehingga tidak kemudian makan gaji buta karena masalah izin kerjanya tidak diurus dengan baik oleh klub.
Dan ini ke depan kita berharap Save Our Soccer ada kerjasama yang baik antara Menteri Pemuda dan Olahraga.
Menteri kemudian yang mengurus ketenaga kerjaan.
Menteri Tenaga Kerja, PSSI, dan juga pihak imigrasi.
Untuk kemudian diberikan kekhususan untuk pemain-pemain bola yang bekerja di Indonesia sebagai tenaga kerja asing.

Supaya itu bisa cepat, jadi kerja terintegrasi seperti itu ya.
Tapi di sisi lain juga kita misalnya punya satu faktor lain mungkin transparansi keuangan.
Dari sponsorship ya kita tahu cukup besar, khususnya untuk Liga 1 kali ini.
Apa yang Anda lihat, Luput, di sini?
Seharusnya kan liga profesional itu bisa menjadi salah satu sisi bisnis.
Tapi juga bisa mengorbitkan para pemain menjadi tempat untuk mengasah kemampuan sepak bola dalam negeri seperti itu.
Tapi apakah ini sudah cukup?
Fair sebenarnya perhitungan pembagiannya ataupun juga transparansinya bagi publik?
Ya, masalah utama adalah di transparansi ini yang kemudian menjadi masalah di sepak bola kita dalam 5 tahun terakhir.
Bagaimana PSSI adalah badan publik, itu sudah diputuskan oleh Komite Informasi Publik.
Dan harus membuka transparansinya.
Terkait misalnya dengan kompetisi profesional adalah bagaimana kemudian klub punya prospek yang bagus.
Untuk kemudian masalah keuangan setelah APBD dicabut pada dua ribu.
Sehingga klub harus benar-benar menjalankan.
Organisasinya, menjalankan perusahaannya dengan bermodal kerja mereka.
Dari sponsor, kemudian juga dari pendapatan tiket, dari merchandise dan sebagainya. Ya.
Jadi masalah saat ini adalah bagaimana kemudian klub sebenarnya punya potensi pendapatan uang cukup besar.
Dari mereka ikut kompetisi Liga 1 misalnya, mereka sudah mendapatkan 7,5 miliar per tahun.
Kemudian belum lagi soal rating TV, kemudian juga soal peringkat.
Ini hampir meniru Liga Inggris lah gitu kan.
Artinya dalam satu musim itu klub bisa potensi punya pendapatan 17 miliar.
Cuma permasalahannya adalah pendapatan itu masih dalam bentuk di kertas.
Belum ada realnya.
Sampai sejauh ini misalnya klub peserta Liga 1 dari 7,5 miliar yang akan diberikan oleh PT Liga Indonesia.
Mereka baru dapat 3,5 miliar.
Artinya masih ada sekitar 3 miliar, 4 miliar lagi yang mereka belum dapat sementara kompetisi itu sudah selesai.
Baik, tapi kalau Anda melihat bisa dikatakan 2017.
Peringkat kita naik secara peringkat FIFA.
Tapi kan kita ibaratnya ditinggalkan oleh sejumlah negara baru yang mungkin kita juga baru tahu.
Seperti Vanuatu seperti itu dan Maladewa.
Anda melihat apakah tidak berjalannya mungkin sistem di Liga 1 juga berdampak pada pembinaan sepak bola Indonesia secara keseluruhan?
Ya, sebenarnya kita juga harus memberikan apresiasi juga kepada PSSI yang telah menjalankan seluruh roda organisasi.
Mereka kompetisi semua berjalan sampai selesai.
Bayangkara juara Liga 1, kemudian Persebaya juara Liga 2, Blitar United juara Liga 3.
Persipura juara U19.
Tim nasional juga jalan sampai kemudian sayangnya di tim nasional dari 7 agenda yang dijalankan kita hanya mendapatkan satu target yang tercapai ya.
Ketika timnas U16 lolos putaran final Piala Asia.
Selebihnya kita gagal.
Artinya sekarang bagaimana kemudian PSSI membuat fondasi yang kuat terlebih dahulu untuk sepak bola kita yang setelah kemarin satu tahun disangsi.
Kemudian kita buat fondasi baru yang pada gilirannya kemudian harapan dan cita-cita kita untuk sepak bola berprestasi.
Prestasi ini benar-benar bisa kita dapatkan bersama.
Sebagai PR utama adalah 2018 ada 9 event yang akan kita ikuti di tim nasional kita.
Kita berharap dari 9 event ini minimal gitu kan, minimal ada Asian Games.
Kita bisa tampil sebagai tuan rumah, bisa tampil cukup apa namanya dengan baik lah misalnya gitu kan.
Tapi semua penampilan yang baik juga harus dikonsep dengan sebuah program yang baik.
Bagaimana kemudian kita mau tampil di Asian Games sementara misalnya program pelatnas timnasnya.
baik mas akmal

Mungkin juga salah satu aspek yang tidak bisa dilepaskan ialah aspek supporter.
Dan kita juga sudah ada salah seorang narasumber yang sudah menanti di sana, yaitu ada Indro ya di sana ya.
Mas Indro, kita akan menyapa Mas Indro terlebih dahulu.
Mas Indro, selamat datang Mas Indro di Studio 2 CNN Indonesia.
Kalau kita perhatikan tadi sejumlah evaluasi sudah disampaikan oleh Akmal yang dari Save Our Soccer.
Seperti itu. Anda sendiri sebagai orang yang ibaratnya melihat supporter itu sebagai salah satu
Sisi yang akan membangun sepak bola di suatu negara.
Apa evaluasi di sepanjang 2017?
Ya, menurut catatan kami masih ada 9 korban yang selama
Dari supporter 8 dan dari satu warga. Ini.
Ini membuktikan bahwa belum ada jaminan keamanan dan juga kenyamanan bagi supporter Indonesia untuk menyaksikan sepak bola di Indonesia.
Dan ini harus menjadi perhatian khusus.
Karena supporter menjadi bagian penting dari sepak bola Indonesia.
Tentunya tanpa supporter.
Sepak bola tidak ada artinya gitu.
Jadi Mas Ignatius Indro ini dari Paguyuban Supporter ya.
Supporter timnas Indonesia.
Kita juga akan perhatikan data mengenai daftar korban supporter sepanjang.
Tadi sudah disebutkan di awal mungkin ada 9 nama ya.
Dan satu warga.
Evaluasi Anda di sini sebenarnya apakah memang para penikmat bola Indonesia ataupun para supporter Indonesia sebenarnya belum cukup dewasa kah?
Atau juga justru ada sisi lain mungkin.
Kelalaian dalam pembinaan ketertiban mungkin dalam setiap pertandingan.
seperti apa anda menurut anda
Saya pikir klub-klub harus juga mulai membahas ataupun fanbase-nya, mengelola fanbase-nya.
Itu agar melakukan pelatihan-pelatihan di masing-masing fanbase.
Bahwa kami juga mengkampanyekan, dari PSTI mengkampanyekan bahwa ada hal yang lebih besar dari rivalitas maupun sepak bola itu sendiri.
Ya, ini masalah kemanusiaan.
Jadi rivalitas jangan sampai mengganggu masalah kemanusiaan.
Itu yang harus ditanamkan ke setiap supporter dari fanbase masing-masing sehingga tidak terjadi hal-hal yang melakukan tindakan kekerasan ataupun mencelakakan rivalnya gitu ya.
Itu seperti itu.
Berarti harus ditanamkan nilai kemanusiaan bahwa ini persaingan persaingan di lapangan tapi jangan merembet ke hal-hal lain ya.
Kalau kita melihat juga rivalitas seperti misalnya Persib dan Persija gitu, itu tidak ada secara historis ini tidak terlalu kuat ya.
Telepon.
Kita tidak bisa membandingkan.
Persaingan atau rivalitas seperti Manchester United dan Liverpool gitu.
Itu ada sejarah kota yang demikian panjang.
Sejarah rivalitas kotanya dari kota Manchester dan juga Liverpool.
Namun buat Persija dan Persib sendiri tidak ada rivalitas kotanya gitu.
Tidak ada sejarahnya.
Persib pun juga awalnya malah ini adalah Persija cabang Bandung.
Kita heran gitu.
Ketika Bang Yos membuat Jakma.
Kenapa rivalitas itu malah timbul?
Rivalitas yang menghancurkan ya.
Yang mencelakakan lawan. Ini.
Itu yang harus dicari, akar-akar seperti itu yang harus diusut tuntas.
Mungkin selama ini kan sudah sering dibuat juga seperti kongres supporter seperti itu yang mempertemukan antara supporter.
Anda melihat cara-cara seperti ini sudah cukup efektif atau memang harus dibutuhkan terobosan baru di 2018?
Ya, ini saya lihat ini adalah cara-cara instan ya.
Cara-cara instan dan ini tidak melibatkan akar rumput.
Akar rumput dari fanbase fanbase masing-masing.
Jadi hanya elit-elit dari pengurus fanbase saja yang ikut serta dalam kongres.
Tapi akar rumput sendiri tidak dilibatkan.
Nah, ini yang menjadi faktor tindakan-tindakan kekerasan masih terjadi di dalam sepak bola Indonesia, saya kira.
Dengan sikap ataupun perilaku para supporter Indonesia sendiri sejauh ini dari catatan Anda,
Kan itu juga tahu mungkin beberapa dari peraturan juga sering dilanggar juga. Biasanya supporter datang.
Nggak boleh bawa kembang api, tapi kemudian juga ada yang bawa ataupun senjata tajam.
Itu seperti apa sebenarnya proses pembinaan dari setiap klub agar aturan-aturan tersebut tidak dilanggar oleh supporter yang seharusnya mendukung timnya?
Tapi memberikan hukuman begitu kan efek ke depannya.
Harus ada pelatihan yang khusus terhadap supporter sampai ke akar rumput.
Bagaimana kita datang ke lapangan, kita menyaksikan, kita mendukung klub kesayangan kita.
Namun kita tidak menghindari hal-hal ataupun barang-barang yang bisa mencelakakan orang.
Gitu. Itu harus dilakukan di tiap klub.
Dan PSSI maupun penyelenggara juga harus ikut turut aktif ya dalam membantu klub-klub untuk mengkoordinir fanbase-nya masing-masing.
Saya pikir. Baik, berarti klub-klub ini juga harus mengkoordinir fanbase-nya masing-masing ya.
Baik, Mark Ignatius Indro dari Paguyuban, supporter Timnas Indonesia.
Terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Sports Weekend.
Dan sebelumnya juga tadi ada Mas.
Akmal ya yang sudah berbincang dari Save Our Soccer dan.